Berikutnya ada kabar yang sedikit mengejutkan bagi sebagian orang, ada pemain timnas Indonesia Egy Maulana Vikri resmi berseragam klub Liga 1 Dewa United.
Hal tersebut dikonfirmasi langsung oleh website klub resmi tersebut.
Maksud kami website klub tersebut. Egy sebelumnya bermain di klub Slovakia FC Zion Zoace Moravce.
CEO Dewa United Ardian Satya Negara menyatakan perekrutan Egy bukan untuk menghalangi mimpi pemain muda tersebut berkiprah di luar negeri.
Namun sebaliknya, Ardian menjelaskan Dewa United berkomitmen membantu Egy menjaga performanya agar tetap diminati oleh klub luar negeri.